Dinamika politik pasca pencapresan nama Ganjar Pranowo kini kian kencang.
Setelah kemarin Ketum Golkar Airlangga Hartarto bertemu dengan Ketum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Malam hari ini Presiden Joko Widodo mengumpulkan keenam ketum partai politik koalisi pendukung pemerintah.
Apakah pertemuan ini guna kembali mencoba menjodohkan nama Ganjar dengan Prabowo Subianto?
Ataukah malah akan melahirkan skema politik yang baru?
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami melalui sambungan Zoom.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Assalamualaikum, selamat malam Mas Burhanuddin.
Waalaikumsalam, malam Brams.
Baik, ini habis Lebaran politik semakin panas, semakin banyak diperbincangkan begitu dinamikanya.
Langsung saja Mas Burhan, artinya kita bisa menafsirkan dan melihatnya bagaimana pertemuan malam hari ini.
Ini adalah menjodohkan kedua nama tadi.
Atau kemudian memper.
Jelas saja ke mana arah masing-masing yang belum di-clear sampai hari ini.
Pertama, dengan tidak diundangnya Nasdem dalam acara partai pendukung pemerintah.
Ini menandakan bahwa Nasdem sudah dianggap keluar dari kesepakatan partai-partai pendukung pemerintah.
Meskipun secara de jure masih menjadi bagian dari partai pemerintah.
Yang kedua adalah karena elektabilitas.
Ganjar yang didukung PDI Perjuangan dan P3.
Serta elektabilitas Prabowo yang diusung oleh Gerindra setidaknya.
Kemungkinan besar tidak ada kesepakatan untuk menjodohkan kedua capres dari internal partai pendukung pemerintah.
Dalam satu perahu.
Jadi masih ditunggu waktu minimal sampai bulan Oktober sebelum pendaftaran.
Apakah kedua tokoh yang diusung oleh partai partai pendukung pemerintah ini.
Akan berduet atau berduel.
Nah, per hari ini kemungkinan duel.
Karena elektabilitas Ganjar maupun Prabowo masih tipis bedanya.
Oke, jadi artinya pertemuan ini hanya untuk kemudian memperjelas begitu ya masing-masing posisi.
Atau kemudian masih ada upaya saling rayu merayu begitu?
Untuk kemudian bisa saling mendukung dalam satu poros misalkan.
Sepanjang elektabilitas Prabowo dan
Ganjar masih punya potensi menang.
Kemungkinan yang terjadi adalah.
Ya, saling memahami posisi masing-masing.
Jadi tidak bisa memaksakan Ganjar menjadi wakilnya Prabowo.
Karena Ganjar sudah dicapreskan oleh PDI Perjuangan.
Prabowo dipaksakan untuk menjadi wakilnya Ganjar.
Oke, Mas Burhan.
Kalau kemudian artinya malam hari ini adalah pertemuan yang memperjelas koalisi.
Untuk kemudian sama-sama tahu posisinya di mana.
tapi yang menarik juga tadi dalam panggilan ini
Paket berita kita dengarkan statement dari Ketua MPP P3.
Mas Romi begitu mengatakan.
Artinya apakah kemudian pertemuan ini
Nanti juga bisa kita tafsirkan bahwa distribution itu adalah.
Pak Jokowi mencoba menaruh telur dalam beberapa keranjang?
Atau kemudian distribusi itu hanya pada satu calon saja?
Begitu kalau kemudian kita baca hari ini.
Kalau kita baca per hari ini.
Pak Jokowi sepertinya put X into basket.
Satu basket ke Prabowo Subianto.
Basket yang lain ke Ganjar Pranowo.
Jadi distribution of power yang disampaikan oleh Mas Romi.
Saya maknai bahwa diharapkan dengan munculnya dua nama tadi.
Kemungkinan besar keduanya diharapkan melaju di putaran kedua.
Dan meninggalkan Anies di putaran pertama.
Dan kalau itu yang terjadi.
Maka kita bisa simpulkan terjadi all president men.
Tapi skenario ini kan belum tentu acek ya.
Sampai nanti ya.
Sampai proses pendaftaran.
Sangat tergantung oleh dinamika.
Apakah elektabilitas Anies masih tercecer di peringkat ketiga?
Ataukah Anies yang dianggap sebagai capres antitesa dari Presiden Jokowi?
Itu berhasil rebound.
Dan kemudian mengancam.
Elektabilitas Ganjar atau Prabowo.
Kalau misalnya mengancam.
Dalam pengertian Anies potensial masuk putaran kedua.
Bahkan misalnya peringkat pertama.
Meskipun tidak sampai menang satu putaran.
Kemungkinan ide untuk menjodohkan Prabowo dengan Ganjar.
Atau sebaliknya akan kembali muncul.
Tapi kalau kemudian saya ingin merujuk pada.
Survei yang dilakukan oleh Anda dan juga indikator politik.
Bukankah kemudian ketika head to head
Nama Ganjar dan juga Prabowo.
Prabowo akan lebih unggul.
Apakah tidak kemudian
Publik akhirnya menilai.
Jangan-jangan memang di.
Bukankah lebih baik ada tiga begitu akhirnya?
Untuk kemudian nanti secara jelas.
Dan secara lebih panjang artinya nanti.
Kalau head to head itu kan asumsinya memang ada tiga calon.
Teratas pertama adalah Ganjar.
Dengan selisih tipis dengan Prabowo di peringkat kedua.
Kemudian Anies Baswedan dengan perolehan yang cukup signifikan.
Dalam simulasi tiga.
Maka muncullah skenario head to head.
Jadi head to head itu karena Ganjar.
Yang diasumsikan unggul.
Tetapi keunggulannya tidak signifikan.
Jadi kalau head to head itu artinya.
Ganjar Prabowo atau Prabowo Ganjar.
Disatukan kemudian dipertandingkan lawan.
Anies.
Baik, Mas Burhan, saya potong sejenak.
Karena kita akan mendengarkan statement dari
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto.
Juga Caimin, Ketua Umum PKB di Istana Negara.
Dan tantangan-tantangan ke depan.
Nah, itu yang dibahas dalam pertemuan tadi.
Ada pembicaraan nggak, Pak?
Terkait dengan koalisi besar.
Koalisi besar seperti apa, Pak?
Ya, ini kan udah besar.
Lebih besar lagi ke mana?
Secara resmi nih Pak.
KIB dan KIR gimana Pak kelanjutannya? KIB dan KIR.
Ya, ini masih dalam pembahasan.
Dan tadi kita tidak bahas spesifik mengenai itu.
Tapi lebih kepada tantangan-tantangan.
Perekonomian ke depan.
Yang juga sering disampaikan oleh Bapak Presiden.
Terkait dengan juga.
Tantangan terhadap middle income trap.
Jadi kita mempunyai pemahaman yang sama.
Enam partai.
Yang malam ini bertemu Bapak Presiden.
Kita bicara konten.
Bicara isi pembangunan.
Jadi kalau masalah itu.
Termasuk yang pencapresan Pak Ganjar.
Dibahas atau tidak, Pak Airlangga?
Ya, tadi kita membahas yang tadi saya sebut.
Bahkan Pak Imin mendukung.
Masalah stunting pun kita bahas.
Pak, Nasdem kok nggak ada, Pak?
Wah, itu penjelasannya belum kita terima.
Pak Airlangga, ini mesra banget sama Cak Imin.
Tunggu besok siang.
Di mana Pak? Jam berapa?
Di Plataran jam 1.
Jadi ada informasi penting besok nih, Pak.
Bareng.
Baik, saya akan kembali ke Mas Burhan.
Kita sudah dengarkan bersama.
Agak sedikit normatif begitu ya.
Disebutkan membahas soal.
Tidak spesifik soal politik.
Nah, tapi yang menarik Mas Burhan ini kemudian.
Dua nama yaitu.
Aha dan Caimin muncul berdua.
Tidak dengan ketum yang lain.
Apa yang bisa kita tafsirkan begitu?
Tidak perlu terlalu overthinking ya.
Partai partai pendukung pemerintah.
Mengerucut pada dua koalisi.
Koalisi yang mengusung Ganjar.
Versus koalisi yang mengusung Prabowo Subianto.
Pertanyaannya, siapa cawapres yang diusung?
Oleh kedua capres ini.
Masih ada enam partai pendukung pemerintah.
Masih solid di bawah pemerintahan Pak Jokowi.
Dalam pengertian soal 2024.
Dan kemudian jatah yang tersisa.
Untuk cawapres hanya dua.
Kan capresnya cuma ada dua.
Prabowo dan Ganjar.
Ada partai yang tidak kebagian cawapres.
Nah, itu apakah solid untuk mendukung
Prabowo atau Ganjar.
Ketika mereka tidak mendapatkan posisi cawapres atau tidak.
Ketika ada pertemuan antara Golkar dan PKB.
Itu saya kira tidak bisa dilepaskan.
Dari keakrapan Golkar dengan Prabowo Subianto belakangan ini. Mas Burhan, saya potong terlebih dahulu. Kita akan mendengarkan statement dari
Platform kerjasama politik dengan Gerindra. Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto? Hal-hal yang baik banyak ya. Hal-hal yang baik tadi.
Kita terutama ya intinya kan Lebaran ya. Kemudian beliau menyampaikan perkembangan.
Terbesar dan diperkirakan.
Kita sangat mungkin bisa menjadi.
Ekonomi keempat terbesar.
Kalau kita pandai memanfaatkan.
Titipan beliau kepada kita-kita.
Saya kira itu intinya.
Koalisi-koalisi besar, Pak, terkait dengan koalisi-koalisi besar, Pak.
Terkait dengan koalisi besar, Pak.
Tadi kita nggak terlalu rinci begitu ya?
Yang lebih banyak adalah.
Bagaimana Indonesia ke depan.
Bonus demografi yang kita punya.
Tahun ke depan.
Ini kita nggak boleh terlewatkan.
Kalau kita terlewatkan untuk mendapatkan.
Maka kemungkinan nanti lewat.
Karena itu kita tidak boleh.
Ketinggalan kesempatan itu.

Pak.
Secara praktis tidak ya.
Tapi titipan besar.
Kita harus kompak.
Bisa kerjasama demi negara.
Intinya itu, demi bangsa dan negara.
Pak, jadi nasib KIB sama KIR gimana nih Pak?
Terima kasih, Pak Prabowo.
Saya kembali ke
Mas Burhan. Mas Burhan, kita.
Baru saja mendengar kedua ketum.
Yaitu Pak Mardiono dan juga Pak Prabowo.
Tidak secara spesifik kembali.
Tidak menyebutkan soal politik.
Tapi yang menarik adalah.
Pak Prabowo mengatakan harus rukun.
Kita bisa memaknai itu sebagai.
Oke, misalkan ada dua poros.
Tapi kemudian tetap harus.
Tetap harus menjaga.
Tadi begitu ketika pun.
Nanti akan bertarung bersama.
Ya, bisa dimaknai seperti itu ya.
Saya tidak terlalu.
Pertemuan yang melibatkan presiden.
Dan 6 ketua umum.
Partai pendukung pemerintah.
Dibicarakan di belakang layar.
atau setengah kamar
Panggung belakang begitu ya?
Jadi kalau rame-rame seperti itu.
Lucu gitu ya.
Karena pembagian kekuasaan.
Pembicaraan setengah kamar.
Tidak secara bebarengan.
Jadi kalau kemudian dibicarakan.
Garis besarnya.
Terkait dengan ancaman middle income trap.
Yang tinggal 13 tahun.
Dan karenanya semua partai pendukung pemerintah.
Harus solid mempersiapkan 2024.
Nah, saya kira pembicaraan normatif.
Semacam itu yang menurut saya.
Mendominasi pertemuan malam ini.
Bukan berarti tidak ada.
Semacam pembicaraan politiknya.
Tetapi pembicaraan politik.
Setengah kamarnya lebih banyak.
Dibicarakan di belakang.
Oke, tapi kemudian apakah
Paling tidak kalau kemudian tidak dibahas.
Secara gamblang begitu.
Kode kode untuk kemudian satu sama lain.
Siapa dengan siapa.
Apakah itu juga tidak mungkin?
Akan bisa dibahas begitu.
Apalagi kalau kemudian.
Saya merujuk apa yang kemudian Anda sampaikan.
Tadi sebelum kita mendengar statement seorang Prabowo.
Ini kan seakan-akan hari ini.
Fokusnya memang pada Liga Cawapres begitu.

Iya, tapi maksud saya kita jangan mengaitkan.
Semua hal pada urusan politik.
Berkaitan dengan power sharing.
Power sharing itu biasanya.
Di belakang layar.
Nah, tetapi pembicaraan malam ini.
Menurut saya lebih pada.
Mempersatukan enam partai pendukung pemerintah.
Melanjutkan legacy pemerintah.
Jokowi. Yang kedua.
Kalaupun toh terjadi perbedaan.
Antar partai partai pendukung pemerintah.
Kemudian tidak terjadi saling sikut.
Saya kira lebih pada.
Hal yang bersifat normatif semacam itu.
Menyamakan perspektif paling tidak seperti yang kita bahas.
Di awal bahwa ini adalah upaya presiden.
Meletakkan telur di banyak keranjang begitu ya, Mas ya?
Kalaupun toh terjadi perbedaan.
Di mana partai pendukung pemerintah.
Misalnya mengerucut pada.
Itu tidak lantas menghilangkan semangat.
Legacy pemerintahan Pak Jokowi.
Bahkan bukan tidak mungkin loh.
Masih ada kemungkinan misalnya.
Pan di KIB.
Ya, itu tetap mengusung.
Capres kan masih.
Di atas kertas kan masih memenuhi syarat.
Tetapi pertanyaannya apakah itu.
Seberapa besar kemungkinannya kan sangat.
Tergantung dinamika ke depan.
Apalagi misalnya ada pertemuan Erlangga.
Dengan Pak SBY.
Apa pun hasilnya kira kira.
Nanti ada berapa koalisi yang
Berasal dari partai pendukung pemerintah.
Kira kira semangatnya tidak.
Menghilangkan legacy yang.
Sekarang sudah ditancapkan.
Oleh pemerintahan Pak Jokowi.
Baik, Mas, ini menarik kemudian Anda tadi menyebutkan.
Erlangga bertemu dengan SBY.
Tapi tadi sore ini kemudian Erlangga juga bertemu.
JK yang lebih dekat dengan poros perubahan.
Ada Prabowo bertemu dengan JK.
Apakah ada kemungkinan juga poros poros
Yang dekat dengan pemerintah, baik Erlangga.
Baik Prabowo ini mendekati.
Poros perubahan yang ada Anies.
Di sana begitu?
Masih sangat cair.
Tidak ada perubahan hingga Oktober.
Beberapa bulan ke depan.
Jadi memang saling tarik.
Satu sama lain masih.
Sangat mungkin terjadi.
Kan bisa ditafsirkan koalisi perubahan.
Yang mendekati partai pendukung pemerintah.
Atau sebaliknya, pendukung pemerintah.
Ketarik oleh koalisi perubahan.
Perspektif mana yang kita pakai. Oke.
Tapi menurut saya.
Peta koalisi yang makin.
Pertarungan makin melibatkan.
Kalau misalnya Anies Baswedan.
Tidak segera mengembalikan momentum.
Di antara partai pendukung.
Karena bagaimanapun mereka.
Pengen menang kan.
Kalau misalnya peluang menang dari Anies Baswedan mengecil.
Ya bisa saja.
Salah satu anggota koalisi perubahan.
Koalisi Kebangkitan Raya yang mengusung.
Berarti kalau kemudian.
Kita melihat kondisi hari ini.
Kemudian tiga nama, tapi kemudian.
Komposisi siapa yang di belakangnya, komposisi.
Partai pendukung pengusungnya.
Akan masih sangat cair begitu ya.
Menurut Anda? Betul.
Jadi per hari ini masih ada tiga.
Calon yang potensial muncul.
Berubah menjadi dua.
Dan perubahan menjadi dua.
Mengerucutnya ke koalisi.
Pengusung Prabowo Subianto.
Nah, alasannya adalah.
Kalau kita lihat petanya.
Mereka yang menjalin koalisi.
Atau pembicaraan menuju koalisi.
Itu umumnya adalah tokoh-tokoh.
Yang dulu bernaung di bawah pohon beringin.
Jadi misalnya orang seperti.
Erlangga Hartarto, Prabowo Subianto.
Surya Paloh, Yusuf Kala.
Berbeda-beda partai hari ini.
Tetapi mereka punya.
Tanda kutip nenek moyang yang sama.
Nah, kalau kemudian.
Terjadi pengerucutan, sangat mungkin terjadi.
Pengerucutan di mana pendukung Prabowo Subianto.
Mengalami tanda kutip.
Pembesaran mungkin tidak.
Di putaran pertama, tetapi bisa.
Jadi di putaran kedua ketika.
Misalnya salah satu.
Yang tidak lolos di putaran pertama.
Oke, Mas, berarti artinya.
Kalau kemudian kita lihat dari ketiga.
Tengah begitu ya.
Yang sangat memungkinkan untuk mendapat.
Insentif ketika misalkan ada.
Ada kondisi yang berubah.
Dari ketiga itu begitu ya. Apalagi
Misalkan saya merujuk pada survei yang Anda.
Rilis beberapa waktu yang lalu. Betul.
Jadi kalau kita melihat.
Data yang kami rilis.
Saya kira alarm harus dibunyikan.
PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo.
Karena meskipun unggul.
Dan ketika masuk putaran.
Kedua, itu Prabowo.
Subianto seperti diuntungkan.
Jadi misalnya kalau yang
Masuk putaran kedua itu Prabowo.
Prabowo unggul dengan selisih 6,8.
Nah, pertanyaannya dari mana suara
Prabowo dari pendukung.
Putaran pertama. Nah.
Kalau misalnya Prabowo masuk putaran kedua.
Pertanyaannya, ke mana pendukung?
Akan melabuhkan suaranya.
Di putaran kedua lagi-lagi.
Ke Prabowo Subianto.
Ketimbang ke Anies Baswedan. Karena dianggap.
Representasi pemerintah begitu ya?
Akhirnya bisa mendulang. Nah.
Dari data kami, Bram.
Itu kami temukan pendukung.
Dapat dari dua jalur.
Jalur pertama.
Pemilih Prabowo sendiri.
Yang sebagian masih memilih Prabowo.
Subianto meskipun sebagian.
Yang lain sudah pindah ke Anies Baswedan.
Jadi ada basis.
Pemilih Prabowo yang masih.
Setia mendukung Pak Prabowo Subianto.
Yang kecenderungannya kritis.
Pak Jokowi sejak lama karena Pak Prabowo dua kali.
Di dua pilpres sebelumnya. Yang kedua,
Nah, ini ada semacam blessing.
Setelah Pak Prabowo.
Masuk ke dalam pemerintahan Pak Jokowi.
Pak Jokowi mulai melirik Pak Prabowo.
Nah, ini yang kemudian menjadi.
Keuntungan buat Prabowo Subianto.
Tidak bisa selesai di satu putaran.
Nah, Ganjar baru unggul.
Kalau lawannya Anies Baswedan.
Di putaran kedua dengan asumsi.
Prabowo tidak masuk putaran kedua.
Oke, berarti sangat.
Menarik begitu ya kita cermati.
Bagaimana kemudian distribusinya.
Apalagi kemudian jika terjadi tiga.
Dua putaran dengan tiga calon.
Begitu ya. Kita akan tunggu seperti apa.
Kemudian kondisi apalagi menjelang.
Pendaftaran di Oktober nanti. Terima kasih atas.
Waktu Anda, Mas Burhanuddin Muhtadi.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Selamat malam, sehat selalu Mas Burhan.